Di sini nggak ada lomba 17-an?
Ada, Neng, tapi saya lebih memilih ngojek.
Kenapa? Kan setahun sekali.
Ngojek sendirian juga setahun sekali, Neng.
Ya, sekarang saatnya lomba gigit koin.
Kita berikan semangat semuanya kepada para peserta.
Iya.

ya tentu loh qusus

Ntar lu cari si Ojak sama si Tisna.
Masa kita doang yang ngerjain?
Bilang kita butuh bantuan.
Kok nggak ada yang mau bantuin toh yo?
Ya, selamat datang para warga semuanya.
Kita dukung peserta lomba.
Iya, satu klub jatuh.
Iya, lomba ini menang.
Dimenangkan oleh yang tengah.
Baiklah semuanya, para hadirin semuanya.
Sekarang lomba bakiak untuk remaja pria.
Awas, minggir.
Pak Mumun jualan apaan?
Kok Pak Mumun ngikutin jualan Tati?
Lu kali yang ngikutin jualan gua.
Pokoknya Tati nggak mau tahu, Pomumun pindah.
Enak aja, lu yang pindah.
Empok, lu yang pindah.
Perhatian, perhatian, perhatian.
Lomba bakiak untuk remaja putra kita mulai.
Lomba bakpia dimenangkan oleh tim.
Yuk. Bunga lemes, Pak.
Itu salah kamu sendiri.
Semalam indak makan.
Tadi juga indah sarapan.
Sengaja, Bu.
Kalau perut Bunga kosong.
Kan nanti makan kerupuknya lahap.
Manja banget sih anak ibu.
Jangan dibantu pakai tangan.
Ke Rawabuaya. Alhamdulillah.
Rezeki memang sudah ada yang ngatur. Mau tahu banyak rezekinya? Iya tuh Bang, tapi caranya gimana?
Deketin yang ngatur. Kata bapak saya juga begitu, Bang. Ayo. Berangkat.
Lu diusir apa pindahan? Hanya diem aja. Lomba tusuk balon.
Semangat. Udah mau habis. Sini, Bang.
Mai, gua bakal menang lomba balap karung. Iya, Be.
Iya, lihat aja ntar. Dulu waktu kecil gua kalah, tapi sekarang gua menang. Iya, Be. Iya dong, apalagi.
Lawannya cuma Haji Murad sama Haji Sodik. Ya. Oh, seperti itu.
Bu, giliran Bunga kapan lombanya? Coba aja tanya sama Bapak. Pak, tolong tanyain.
Nomor. Bunga aja yang tanya. Nanti kalau bapak yang tanya, dikiranya bapak yang mau ikutan lomba makan.
Baiklah para hadirin semuanya, sekarang saatnya lomba makan kerupuk khusus untuk remaja.
Kepada peserta lomba makan kerupuk untuk remaja diharapkan untuk ke arena lomba. Silakan.
Dengan keputusan panitia, karena peserta lomba makan kerupuk untuk remaja cuma ada satu orang.
Maka perlombaan dibatalkan.